Ya, mimpi bakal meraup untung dari peningkatan nilai dan popularitas.
Mendorong banyak kalangan di dunia termasuk di Indonesia berburu mata uang virtual atau cryptocurrency.
Perburuan itu pula yang mendorong pesatnya perkembangan cryptocurrency.
Baik dari sisi jumlah maupun nilainya.
Namun Bank Indonesia, Otoritas Jasa Keuangan, dan Kementerian Keuangan.
Saling menguatkan terkait dengan larangan penggunaan cryptocurrency.
Insight kali ini akan membahas seberapa besar peluang pertumbuhan nilai cryptocurrency sebagai aset digital.
Dan apa sebetulnya alasan pemerintah Indonesia melarang cryptocurrency menjadi alat transaksi?
Dan lebih penting lagi, apa sih sebenarnya yang disebut sebagai cryptocurrency?
Bersama saya, Desi Anwar.
Mata uang virtual atau cryptocurrency masih menjadi sorotan dunia.
Yang cukup ramai dibicarakan, terutama di Indonesia.
Bitcoin kian populer setelah nilai tukarnya terus meroket.
Hingga ratusan juta rupiah pada akhir 2017.
Dengan nilai tukar yang tinggi dan didukung sistem
Yang mengutamakan desentralisasi melalui teknologi blockchain.
Banyak orang tertarik untuk berinvestasi dalam Bitcoin.
Oleh karena itu, PT Bitcoin Indonesia
Sebuah perusahaan yang bergerak sebagai marketplace untuk cryptocurrency.
Berharap pemerintah dan Bank Indonesia.
Segera mengeluarkan regulasi yang mengatur soal mata uang virtual.
Namun Bank Indonesia menegaskan.
Uang virtual seperti Bitcoin tidak diakui sebagai alat pembayaran yang sah.
Sehingga dilarang untuk diperdagangkan di Indonesia mulai tahun 2008.
Larangan ini sesuai dengan Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 tentang mata uang.
Bank Indonesia mengkhawatirkan resiko penggunaan cryptocurrency oleh masyarakat.
Karena diduga.
Berpotensi digunakan untuk tindakan melawan hukum.
Seperti terorisme, pencucian uang,
Sampai dengan perdagangan obat terlarang.
Untuk itu Bank Indonesia terus mengkaji teknologi blockchain.
Dan kemungkinan menerbitkan mata uang virtual bank sentral.
Saat ini kajian Bank Sentral terkait penerbitan uang virtual.
Masih dalam tahap awal.
Bank Indonesia masih dalam tahap mengkalkulasi dampak.
Dan mitigasi resiko.

di bank indonesia
Negara yang melarang peredaran cryptocurrency.
Antara lain Jerman, Rusia, Tiongkok, dan Korea Selatan.
Alasan utamanya tak lain adalah kekhawatiran.
Atas volatilitas harga dan ketidakpastian mata uang virtual.
Yoga Gotama, CNN Indonesia.
Ya, mata uang virtual atau

Menjadi buah bibir pemberitaan bisnis dan ekonomi.
Sepanjang tahun 2017.
Nilai tukar mata uang virtual seperti Bitcoin.
Terus merangkak naik dan diprediksi bisa tembus 10.
Dolar per keping atau setara dengan 130 juta rupiah.
Namun di tanah air pro dan kontra.
Mengenai mata uang virtual terus bergulir.
Lalu bagaimana prospek dan resiko mata uang?
Yang disebut sebagai mata uang masa depan ini.
Telah hadir di studio bersama saya CEO dari Bitcoin Indonesia,
Baik, baik sekali Mbak Desi. Iya.
Buah bibir yang terus dibicarakan.
Bukan saja di luar negeri, tapi ternyata di Indonesia juga.
Apalagi sekarang pemerintah tampaknya sudah mulai bergerak lah.
Untuk memberikan semacam regulasi terhadap kehadiran Bitcoin itu sendiri.
Tapi mungkin bagi kita yang awam.
Banyak yang masih bingung.
Apa sih yang namanya virtual currency itu?
Dan Bitcoin ini kan merupakan salah satu dari.
Mata uang virtual itu sendiri.
Jadi singkatnya, apa sih sebenarnya?
Dan apa yang membedakan misalnya.
Dengan ya uang yang diproduksi oleh central bank atau pemerintah.
Ataupun ya e-money yang selama ini merupakan.
Ya, wewenang pemerintah lah istilahnya.
Kalau saya boleh mencoba menjelaskan mengenai cryptocurrency ini.
Saya sendiri lebih suka menjelaskannya ini sebagai sebuah komoditas digital.
Sebagai sebuah aset digital.
Betul, daripada sebuah mata uang.
Perbedaannya intinya.
Kalau kita mencoba mencari analoginya.
Pendekatan paling dekat Bitcoin atau cryptocurrency atau apa pun itu.
Itu jauh lebih dekat dengan emas, perak, minyak.
Daripada dengan mata uang.
Kalau kita bicara mata uang.
Kita bicara ada suatu entity yang mengeluarkan, menerbitkan.
Tapi sebagaimana semua kripto pada dasarnya.
Itu sifatnya adalah pada dasarnya adalah sebuah barang.
Sebuah komoditas digital.
Yang dikeluarkan melalui teknologi blockchain.
Jadi Blockchain itu apa?
Sekali lagi ini teknologi basis dari kehadiran cryptocurrency ini ya.
Jadi blockchain adalah sebuah buku besar.
Sebuah teknologi buku besar.
Di mana buku besar itu bukan lagi disimpan dalam satu server,
Tetapi disimpan di berbagai server yang terdesentralisasi.
Jadi tidak ada seseorang atau perusahaan yang menguasai sistemnya.
Jadi siapa kalau bukan ada seseorang atau pemerintahan?
atau sebuah perusahaan
Memegang, menguasainya itu.
Persisnya siapa orang-orang di balik blockchain ini?
Prinsipnya adalah masyarakat yang menjalankan server daripada blockchain publik tersebut.
Jadi di dalam konsep daripada teknologi kripto.
Itu semua dikembalikan kepada masyarakat.
Jadi masyarakat yang menjalankan server sendiri.
Masyarakat yang mengelola transaksinya sendiri secara otomatis.
Dan sistem itu berjalan secara otomatis.
Dan semua berbasis teknologi.
Tanpa adanya teknologi pasti tidak akan ada yang muncul.
Nah, tadi Anda mengatakan bahwa ini sebagai aset komoditas.
Taruhlah seperti emas dan lain sebagainya.
Tapi kan emas kan ada barangnya.
Metal kan ada barangnya.
Di sini apa barangnya itu sendiri?

Kalau dikatakan tidak ada barangnya itu tidak tepat.
Karena kita harus ketahui dalam teknologi blockchain.
Pada saat seseorang membeli atau menjual kripto.
Itu sebenarnya ada barang yang dibeli dan ada barang yang dijual.
Bedanya barangnya itu bukan berbentuk fisik.
Tapi barangnya berbentuk digital.
Tetapi ada suatu barang digital yang berpindah.
Pada saat orang melakukan beli dan jual.
Jadi sebenarnya kan kesepakatan kan istilahnya antara orang-orang ini.
Yang mengatakan bahwa ini ada loh barangnya.
Walaupun tidak bisa diadakan secara real.
Seperti komoditas pertambangan itu misalnya.
Barangnya itu sebenarnya dalam definisi real.
Itu sebenarnya adalah real.
Tetapi memang tidak ada bentuknya.
Karena pada saat seseorang membeli ataupun menjual daripada barang tersebut,
Orang tersebut menentukan harga beli dan harga jualnya masing-masing.
Kemudian terciptalah harga kesepakatan berapa harga beli dan jual dari barang tersebut.
Jadi ini barang yang merupakan kolaborasi dari masyarakat yang memang setuju ya untuk ikut masuk. Nah,
Caranya itu bagaimana?
Tapi kan pada akhirnya yang memegang server.
Yang memegang akses ataupun pemahaman terhadap digital itu kan ada orang-orang tertentu kan.
Ini bagaimana? How does it work? Ya.
Pada saat seseorang biasanya dia mau menjalankan server daripada blockchain itu.
Dia akan menginstal di komputernya sistem daripada blockchain.
Kemudian biasanya orang IT sih yang kemudian menginstal.
Secara otomatis komputer tersebut akan terhubung dengan seluruh komputer yang menjalankan teknologi blockchain tersebut.
Nah, begitu sudah terinterkoneksi satu dengan yang lain.
Secara otomatis komputer itu akan menjadi bagian daripada server.
Komputer tersebut akan menjadi bagian yang mengelola transaksi.
Tapi ini beda kan misalnya dengan e-commerce atau penggunaan misalnya PayPal dan lain sebagainya.
Kalau PayPal itu pendekatannya lebih ke e-money.
Kenapa? Karena ada suatu perusahaan yang bertanggung jawab yang menerbitkan angka-angka US dollar di dalam sistemnya.
Sedangkan kalau kita bicara konsep blockchain, konsep cryptocurrency maupun crypto asset,
Itu sebenarnya yang menerbitkan adalah komputer-komputer yang menjalankan sistem daripada kripto itu sendiri.
Siapa siapa saja yang boleh mengakses?
Siapa saja, selama masih ada internet, kripto itu tetap bakal ada.
Bagaimana membeli, bagaimana menjual, dan bagaimana transaksi itu dilakukan lewat internet.
Pada dasarnya dalam bagaimana cara transaksinya dapat dibagi menjadi dua.
Cara transaksi yang pertama adalah pertemuan secara langsung.
Jadi orang yang mau beli, orang yang mau jual, mereka sama-sama sepakat mau beli jual di harga berapa.
transaksi terjadi. Itu cara pertama.
Benar-benar cara peer to peer pertemuan langsung.
Cara kedua biasanya orang menuju ke tempat-tempat pertukaran, marketplace pertukaran daripada digital asset ini.
Contohnya seperti salah satu marketplace yang kami kelola yaitu bitcoin.co.id.
Di mana orang-orang yang mau beli maupun menjual datang ke website itu, daftar ke sana.
Kemudian mereka menyatakan berapa harga mereka mau beli, kemudian mereka menyatakan berapa mereka mau jual.
oke jadi oleh sebab itu seperti aset itu mereka bisa menjual

Anda sendiri nih, Bitcoin Indonesia ya.
Bitcoin ini kan salah satu dari cryptocurrency yang ada.
Katanya sekarang sudah mulai ribuan ya.
Ada kurang lebih 1.450-an.
Ya, dan ini sudah sejak tahun 2014 ya.
Kalau di tempat kami di perdagangan kurang lebih ada sekitar 16 digital asset.
Nah, minatnya di Indonesia ini seperti apa?
Karena kalau kita dengar di Amerika Serikat misalnya dan harga atau nilai dari Bitcoin ini.
Apalagi dari awal sampai akhir tahun.
2017 kan melambung.
Nah, ini apa sebenarnya yang memberikan value atau nilai terhadap Bitcoin ini?
Saya kira faktor utama yang mendorong kenaikan harga di tahun 2017 sampai sekarang.
Itu adalah regulasi daripada pemerintah Jepang.
Jadi pada tahun 2017 kemarin terjadi perubahan yang sangat drastis.
Di mana pemerintah Jepang sampai mengubah undang-undang.
Untuk membuat perdagangan cryptocurrency dapat dilakukan di negara.

Dengan tujuan supaya semua.
Transaksinya dapat terdata oleh pemerintah.
Jadi karena ada dukungan dari pemerintah, ada semacam legalitas ya di balik itu.
Dengan Jepang mendukung, berarti secara otomatis.
Seluruh negara G7 saat ini sudah memiliki pengaturan bagaimana transaksi Bitcoin di negaranya.
Oleh sebab itu kan ini dianggap bahwa mata uang masa depan.
Tapi Anda sendiri melihat tadi pertanyaan saya.
Minat di Indonesia sendiri, pemahaman terhadap Bitcoin atau cryptocurrency ini bagaimana?
Kalau saya melihat perkembangan di Indonesia cukup positif.
Kenapa? Karena kita harus menyadari Indonesia ini kan mempunyai demografi yang sangat cukup muda.
Dan rata-rata pengguna kripto itu tuh berusia sekitar 18 tahun.
Sampai 25 tahun. Nah, jadi masih muda ya, milenial lah istilahnya.
Mungkin cukup ini nyaman dengan menggunakan teknologi ya.
Karena untuk memahami bagaimana cara kerja kripto.
Dia harus memahami dulu bagaimana cara kerja internet.
Dia memahami konsep.
Desentralisasi baru dia akan mulai nyaman untuk menggunakannya.
Dan kebetulan karena Indonesia juga demografinya muda.
Anak anak muda yang cukup banyak.
Jadi ya potensi kita melihat potensi member kita berkembang dengan sangat.
Ada berapa sekarang membernya?
Saat ini di bitcoin.co.id terdata hampir 1 juta orang.
Hampir 1 juta, lumayan ya, cukup banyak ya.
Dengan nilainya kira-kira berapa kalau di total?
Saya nggak bisa menyebutkan angka secara.
Kira-kira lah, karena kan sekarang semakin lama semakin perharinya.

Miliar rupiah dan harga Bitcoin ini sama dengan harga yang ada sekarang dipasarkan di dunia lah istilahnya.
Di setiap marketplace, setiap orang yang melakukan jual dan beli.
Itu kan mereka menetapkan harganya masing-masing.
Jadi memang kadang-kadang harga di Indonesia sedikit beda dengan di luar negeri.
Tetapi biasanya, biarpun ada perbedaan sedikit, tidak lama harganya sama.
Tapi Bitcoin Indonesia berbasis sistem yang persis sama ya dengan yang ada di dunia saat ini.
Bitcoin di dunia inilah istilahnya.
Itu sama blockchainnya sehingga transparansinya itu sama.
Kami adalah perusahaan infrastruktur blockchain pertama dan terbesar di Indonesia.
Dan karena ini adalah blockchain, tentunya di semua negara sama.
Semua negara terhubung ke dalam blockchain ini.
Jadi ini kolaborasi atau kesepakatan yang sifatnya internasional ya.
Tanpa batas dan lain sebagainya.
Tapi ternyata setiap negara kan memiliki peraturan legalitas sendiri terhadap entitas Bitcoin.
Kita nanti akan tanyakan lebih lanjut ya, apalagi Anda CEO dari Bitcoin Indonesia.
Tetaplah bersama kami, Insight akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Masih bersama Insight, kita lanjutkan perbincangan mengenai kontroversi mata uang virtual atau cryptocurrency.
Saya ditemani oleh Oscar Darmawan, CEO Bitcoin Indonesia.
Nah, Bitcoin ini harganya kan fluktuatif ya. Nah,
Apa yang membuat harga Bitcoin itu fluktuatif?
Apa yang mempengaruhi nilai dari Bitcoin itu sendiri?
Yang paling utama karena penentuan harganya dari demand dan supply.
Dan sedangkan kita harus tahu supply daripada teknologi blockchain itu sifatnya itu terbatas.
Sehingga faktor utamanya adalah demand. Nah,
Faktor demand ini bisa dipengaruhi banyak hal.
Salah satunya faktor sosial, faktor politik, maupun faktor teknologi itu sendiri.
Contohnya aja pada saat ada regulasi dari negara-negara G7.
Secara otomatis karena peredaran Bitcoin kan banyak di negara-negara tersebut.
Itu mempengaruhi harga daripada Bitcoin.
Ya, dan harganya bisa melonjak ya.
Sehingga ini bisa dilihat sebagai sebenarnya instrumen untuk melakukan spekulasi kan ya.
Tapi di mana mana saja Bitcoin ini bisa digunakan?
Apakah bisa digunakan misalnya untuk belanja?
Kalau ditanya untuk, maksudnya ditanya untuk alat pembayaran ya.
Atau untuk transaksi ya?
Kalau sebenarnya untuk alat pembayaran atau transaksi di hampir di semua negara.
Uni Eropa, Amerika Serikat, Kanada, Australia.
Negara-negara G7 pada umumnya maupun beberapa negara Asia seperti apa namanya, seperti Thailand misalnya.
Itu banyak sekali yang sudah menerima dan secara regulasi memang memungkinkan.
Tapi di Indonesia masih belum.
Apalagi kan sekarang kan ada peraturan ya penggunaan mata uang virtual sebagai alat transaksi kan belum boleh.
Ini bagaimana, apakah mempengaruhi perkembangan Bitcoin atau cryptocurrency itu sendiri di Indonesia?
Dan juga apa pengaruhnya terhadap entitas ya yang namanya perusahaan Anda Bitcoin Indonesia itu sendiri.
Yang menarik di Indonesia itu perkembangan cryptocurrency itu tidak.
Perkembangannya tidak pernah mencoba menyentuh ke pembayaran.
Sehingga guidance daripada Bank Indonesia itu diikuti dengan.
Diikuti oleh semua member-member dari Bitcoin Indonesia.
Karena memang mereka tidak pernah melakukan pendekatan untuk pembayaran.
Oh, jadi kalau misalnya perusahaan Bitcoin Indonesia ini ada legal entitasnya itu memang sudah tercatat.
Dan istilahnya yang membeli Bitcoin ataupun cryptocurrency lewat perusahaan seperti Anda miliki itu ada jaminannya.
Istilahnya legalitas atau yang memastikan bahwa semua transaksi ini di dalam.
Yang perlu diperjelas di sini, perusahaan kami ini sebenarnya adalah perusahaan marketplace.
Jadi kami ini mempertemukan pembeli dan penjual daripada digital. Jadi
jadi semacam middleman itu
Ya, kami ini semacam middleman yang bertujuan untuk mengamankan transaksi dan melindungi customer.
Jadi dengan adanya perusahaan seperti kami, pembeli dan penjual ini terlindungi.
Waktu mereka transaksi, mereka tahu bahwa kedua-duanya akan mendapatkan uangnya dan mendapatkan virtual currency-nya.
Ya, jadi Anda semacam middleman.
Jadi ada komisinya lah atau ada persentasenya.
Nah, ini ada dua hal ya mengenai sistem keamanan itu sendiri.
Membershipnya itu bagaimana menjadi member? Apakah ini semua terbuka?
Karena kalau tidak salah ini kan merupakan sesuatu yang dicatat sebagai nomor digital.
Nah, ini kan berbeda misalnya kalau kita ingin jadi nasabah di semua perbankan, semua harus jelas dan lain sebagainya.
Apakah perlu ada keharusan untuk itu sendiri dan bagaimana melindungi dari transaksi yang sifatnya
Ilegal, money laundering dan lain sebagainya.
Perusahaan kami sih menyadari adanya resiko tersebut.
Makanya setiap orang yang mau mendaftar ke dalam website kami itu diminta KTP-nya, diminta foto dirinya, diminta tanda tangannya.
Kemudian kalau transaksi lebih tinggi lagi, dia harus mengisi sumber dana dan tujuan transaksi.
Kenapa? Karena kami melakukan self regulated untuk memastikan bahwa ekosistem di Indonesia ini bersih.
Ya, tapi sebenarnya siapa pun dengan melakukan koneksi terhadap internet kan bisa.
Bisa menggunakan Bitcoin atau cryptocurrency itu sendiri tanpa menggunakan marketplace kan?
Sebenarnya ya, makanya kalau kita lihat hukum di negara US itu transaksi orang ke orang itu tidak boleh dilakukan.
Jadi orang jual beli secara satu orang dengan orang lain itu nggak boleh dilakukan apabila bertujuan untuk bisnis.
Yang harus dilakukan di US, di New York itu adalah orang kalau mau transaksi jual beli.
Itu harus melalui marketplace yang mendapatkan izin bernama.

Saya sih ke depannya di Indonesia ini juga akan ada keluar suatu peraturan yang akan mengatur marketplace pertukaran digital asset.
Kenapa? Karena kalau memang tujuannya untuk menghilangkan faktor-faktor negatif dan tujuannya itu untuk memastikan transaksinya bersih.
Tidak digunakan untuk hal-hal negatif, satu-satunya jalan adalah mengatur marketplace.
Kemudian memastikan marketplace itu memberikan pelaporan apabila ada transaksi-transaksi yang mencurigakan.
Jadi regulasi semacam apa yang diperlukan?

jadi regulasi semacam apa yang diperlukan
Dibanding apa yang sudah terjadi di masyarakat.
Apa kira kira yang diperlukan supaya transaksi ini aman dan memang konsumennya juga terlindungi?
Kalau menurut saya sebenarnya peraturan paling sederhana yang harus dilakukan sekarang adalah.
Semua industri yang bergerak di bidang marketplace daripada digital asset atau crypto asset itu wajib untuk diberikan suatu guidance.

Bagaimana cara melaporkan transaksi-transaksi yang mencurigakan kepada pemerintah atau otoritas setempat.
Itu hal yang paling harus dilakukan pertama kali.
Dari segi investasi, ya biasanya kan orang ingin membeli dengan harga bagus, kemudian menjualnya dengan harga lebih mahal.
Ini bagaimana investasi atau spekulasi terhadap Bitcoin ini?
Apakah ya memang menguntungkan atau memang ini hanya tren yang akhirnya bisa menjadi bubble?
Ya, karena semua orang tertarik.
Tapi semua orang ingin melakukannya.
Untuk yang sama, yaitu menjual.
Lebih tinggi daripada mereka membeli.
Dan ini mustahil untuk dijamin.
Pada dasarnya transaksi cryptocurrency.
Dengan semua komoditas lainnya.
Itu kurang lebih sama. Jadi.
Misalnya Anda melakukan trading emas.
Anda melakukan trading emas, apa yang Anda harapkan?
Anda membeli emas di harga saat ini.
Kemudian menjualnya di harga lebih tinggi.
Kembali ke pertanyaan tadi, apakah emas itu bubble?
Atau enggak, ya kan? Nah, kita harus
Melihat bahwa memang di
Tidak diakui, semua komoditas.
Itu punya potensi untuk bubble. Ya.
Baik itu emas.
Perak atau platina.
Atau apa pun itu. Termasuk properti.
Termasuk properti. Jadi kalau
Yang dipermasalahkan bubble atau tidak, saya kira.
Semua komoditas seperti itu.
Semua komoditas itu nilainya tidak dijamin.
Oleh pemerintah. Kenapa? Karena semua
Komoditas harganya berdasarkan market.
Jadi ini mungkin yang harus.
Bagi para konsumen bahwa tidak ada yang.
Dijamin dan juga harga bisa lebih lebih.
Rendah daripada yang ketika.
Dibeli, tapi bagaimana?
Misalnya dengan banyaknya ya dan jumlah.
Semakin banyak ya. Bagaimana memilih?
Yang terbaik bagaimana melakukan.
Terhadap produknya itu sendiri? Saya kira.
Sebelum seseorang memutuskan membeli.
Cryptocurrency memang sangat diperlukan riset.
Kenapa? Karena saya melihat tren.
Belakangan ini ada bermunculan banyak.
Buying cryptocurrency yang.
Lebih menyerupai Ponzi.
Lebih menyerupai MLM. Itu yang
Jadi kalau misalnya Anda menemui
Cryptocurrency yang punya.
Sistem lending, sistem peminjaman.
Atau mempunyai sistem.
Investasi yang tetap berapa persen.
Sehari. Menurut saya sebaiknya.
Dihindari karena skema-skema seperti itu.
Sudah jelas bahwa itu bukan.
Suatu digital asset itu lebih.
Merupakan suatu MLM, lebih merupakan suatu.
Paling gampang sih kalau Anda suatu
Kali ditawari dan ada jaminan.
Keuntungan, lebih baik jangan membeli.
Ya, tapi mengetahui itu kan justru.
Yang tinggi dan lain sebagainya.
Kan justru sangat tergiur ya.
Aman atau tidak, apalagi ini.
Berbasis teknologi mungkin perlu kita ketahui.
Ya, Oscar ke depannya seperti apa.
Tetaplah bersama kami, Insight akan kembali.
Ya, kembali bersama Insight, perbincangan.
Kita kali ini mengenai mata uang.
Masih bersama CEO Bitcoin Indonesia.
Oscar Darmawan Jadi.
Yang membedakan uang virtual.
Atau cryptocurrency misalnya dibanding.
Dengan uang yang biasa.
Itu semuanya disimpan.
Di device ya, dengan adanya.
Wallet atau dompet yang.
Format digital, tapi ini ke depan ya.
Mata uang yang selama ini diterbitkan.
Oleh pemerintah atau institusi.
Kalau menurut saya itu pertanyaan.
Seperti apakah mungkin emas menggantikan.
Rupiah. Ya, karena.
Secara nature-nya pun sebenarnya crypto.
Makanya saya nggak terlalu suka kata cryptocurrency.
Kalau saya boleh jujur. Saya lebih suka.
Menyebutnya digital asset atau crypto asset.
Jadi sebenarnya alternatif kan? Karena ini sebenarnya.
Ada sebuah aset, sebuah komoditas digital.
Bukan sebuah mata uang, tapi kan.
Keren, masyarakat di internet suka sekali.
Nyebutnya cryptocurrency supaya kesannya.
Mata uang. Kalau.
Kita lihat daripada visi atau.
Perkembangan teknologi sekarang ini, kita.
Nggak melihat blueprint.
Menggantikan mata uang negara karena.
Memang fokusnya itu beda, sangat sangat.
Berbeda fokus daripada mata uang.
Yang tujuannya untuk transaksi dalam.
Apa namanya, teknologi blockchain ini. Gitu.
Dan tidak ada kaitannya misalnya dengan.
E-money atau kita membayar sesuatu dengan.
Sebagainya. Jadi ini alternatif ya.
Istilahnya ini adalah bentuk untuk.
Investasi atau spekulasi secara.
Ini mungkin dari segi masa depannya.
Dibandingkan dengan komoditas lain ini.
Bagaimana kira-kira? Saya melihat.
Teknologi blockchain ini akan berkembang sangat sangat.
Pesat ya, khususnya di bidang IoT, di bidang.
File storage maupun di bidang pencatatan.
Itu semua kan teknologi blockchain yang bisa.
Diaplikasikan dengan sangat luas. Kita bisa.
Melihat contohnya bagaimana Ethereum.
Mulai dicoba diaplikasikan di beberapa.
Hal ya. Jadi kalau kita bicara teknologi.
Blockchain, kita bicara kripto, itu kita
Tidak semata-mata bicara pembayaran, kita.
Bicara tentang bagaimana menggunakannya.
Mengaplikasinya ke dalam teknologi yang
Ada sekarang. Ya, dan kalau teknologinya.
Terus berkembang, ini mungkin bisa akan.
Jauh lebih berkembang dan.
Menjadi bentuk-bentuk komoditas atau.
Alternatif ini aset yang lain kan? Saya percaya.
Teknologi ini akan merevolusi seluruh.
Industri yang ada. Tapi namanya teknologi.
Apalagi yang secanggih apa pun pasti rentan.
Kan servernya down. Ini kan akhirnya kan.
Masih ada manusia di balik itu, belum ada.
Hacker dan lain sebagainya. Itu siapa nanti?
Yang bertanggung jawab bila itu terjadi.
Atau misalnya e-walletnya dicuri, di clone.
Dan lain sebagainya. Kalau kita bicara.
Blockchain, ya, salah satu kelebihan blockchain adalah.
Tidak pernah servernya down. Kenapa? Karena
Desentralisasi. Tapi kalau pertanyaannya
Bagaimana kalau hacker itu menyerang
Daripada wallet pengguna masing-masing.
Itu possible, tentu possible. Itu sama dengan
Pertanyaan, bagaimana kalau dompet Anda
Tiba-tiba dicopet orang. Nah, lalu siapa yang
Bertanggung jawab atas dompet yang dicopet.
Orang itu kan karena ini teknologi.
Desentralisasi, maka konsepnya adalah.
Setiap orang bertanggung jawab atas.
Kekayaannya sendiri. Iya, tapi berarti kan.
Setiap orang yang memiliki akses terhadap.
Teknologi itu bisa menjadi anggota atau.
Membeli atau menjual. Nah, teknologi juga.
Memungkinkan kita menjadi pengguna.
Anonim. Nah, ini bagaimana kalau misalnya
Nanti asal usul dari dana atau dari.
Pembelian itu sendiri kita tidak bisa.
Pertanggungjawabkan atau justru digunakan.
Untuk hal-hal tertentu seperti membiayai.
Terorisme misalnya atau melakukan money.
Laundering atau pencucian uang? Kita harus.
Tahu dalam teknologi blockchain itu.
Sebenarnya transaksinya tidak anonim. Ini.
Kesalahpahaman di masyarakat yang harus
Kita luruskan. Karena transaksi di dalam
Blockchain itu sebenarnya adalah.
Artinya adalah kita bisa melihat.
Transaksinya ke mana, sumbernya.
Berpindah dari mana ke mana, tapi yang tidak.
Diketahui adalah nama aslinya. Nah, makanya.
Dibutuhkan regulasi supaya semua.
Marketplace mendata semua user pembeli.
Dan penjualnya, sehingga semua transaksi.
Jadi transparan. Ya, dan ini bisa di-trace.
Seperti misalnya kita menggunakan Twitter.
Dengan nama lain, tapi kan orangnya kan.
Sebenarnya ada atau bahkan robot. Nah, ini.
Bagaimana? Apakah apa perangkat yang bisa
memasuki ranah itu itu bisa di trace itu bisa di trace
Apalagi kalau ini bukan sesuatu yang.
Diregulasi atau tidak ada jaminannya.
Dan lain sebagainya. Di dalam blockchain.
Kita itu bisa melihat transaksi mulai dari
Day one sampai hari ini. Jadi semua.
Transaksinya bisa terlihat. Jadi apabila
Ada orang mau korupsi pakai Bitcoin atau
Pakai Ethereum, kita bisa melihat, oh ini.
Perpindahannya dari orang ini ke orang.
Ini, orang ini. Kemudian dengan adanya
Regulasi ke marketplace, kita bisa.
Mencocokkan, oh ternyata yang korupsi.
Adalah si A. Nah, itu bisa dilakukan. Ini.
Kesalahpahaman yang sering orang tidak tahu.
Nah, negara-negara G7, nah ini Anda lihat sendiri di Jepang.
Penggunaannya seperti apa di China?
Seperti apa, di Amerika Serikat seperti apa.
Apa yang kita bisa pelajari dari negara-negara
Ini dalam penggunaannya itu sendiri.
Jual belinya termasuk regulasinya.
Pelajari adalah setiap peraturan yang dibuat.
Negara-negara tersebut, kenapa mereka
Mengatur dan kenapa mereka mendata?
Tujuannya untuk melindungi customer-nya.
Kenapa? Karena dengan adanya peraturan yang positif.
Semua transaksi itu menjadi transparan.
Dan auditable. Yang kedua, kita harus
Melihat bagaimana cara transaksi mereka.
Memang di US misalnya, seperti contohnya.
Microsoft lah. Microsoft kan menerima pembayaran.
Menggunakan Bitcoin atau Dell.com.
Tapi apakah mata uang yang dipakai Bitcoin?
Enggak. Karena Bitcoin itu cuma dipakai.
Untuk teknologi pembayarannya, untuk.
Protokolnya, seperti Visa card-nya, Mastercard-nya.
Tetap US dollar. Ya, jadi kalau kita bicara
teknologi cryptocurrency kita bisa lihat
Untuk pembayaran pun sebenarnya cryptocurrency.
Tidak pernah menjadi mata uang, tetapi
Di Indonesia tadi saya katakan hampir 1 juta.
Tapi dengan adanya regulasi atau keterbatasan.
Dan lain sebagainya kira-kira bisa berkembang.
Sejauh mana 1, 2, 3 tahun ke depan ini?
Apakah justru mungkin minatnya semakin menurun?
Karena dianggap ini resikonya terlalu tinggi.
Dianggap spekulasi dan juga pemerintah tampaknya.
Tidak terlalu mendukung. Saya kira kemungkinannya.
Cuma ada dua kok. Apabila memang peraturannya
Semua diatur dengan baik, diregulasi dengan baik.
Orang-orang Indonesia tetap akan membeli dan menjual.
Semua transaksi digital asetnya di Indonesia.
Dan otomatis Indonesia menikmati pajaknya.
Kemungkinan kedua adalah apabila ternyata semua.
Transaksi digital currency dilarang di Indonesia?
Orang-orang Indonesia saya kira tetap akan bertransaksi.
Digital currency. Tapi bagaimana caranya mereka akan
Mengirimkan uang rupiahnya rame-rame ke luar negeri.
Karena kenapa? Karena di luar negeri itu legal.
Jadi kemungkinannya cuma dua. Apakah Indonesia.
Menjadi saat ini market aja legal atau tidak? Produsen?
Bolehkah kita menjual beli Bitcoin saat ini dengan menggunakan
Rupiah dan di dalam negeri?
Saat ini masih dilegalkan, tapi untuk sistem pembayaran.
Tidak diperbolehkan. Jadi saat ini peraturan di Indonesia.
Adalah apabila Anda menggunakan cryptocurrency untuk
Pembayaran itu big no, itu ilegal. Karena kenapa? Karena
Transaksi di Indonesia wajib dengan rupiah.
Jadi masih harus menggunakan mata.
Bahkan US dollar pun itu ilegal digunakan di Indonesia.
Dengar dilakukan oleh Rusia, diperbolehkan, tapi.
Pada intinya masih harus menggunakan mata uang rubel ya.
Ke depan kira-kira model negara yang paling mana yang
Paling bagus dalam mengelola Bitcoin ini, Anda lihat?
Kalau saya lihat itu.
Karena China juga mereka sangat giat ya mengembangkan.
Kalau saya lihat yang paling positif tentunya Jepang ya.
Kenapa? Karena di Jepang itu sampai undang-undangnya diubah.
Nah, ini penemunya kan juga seorang orang Jepang ya, Satoshi Nakamoto ya.
Tapi dia sebenarnya orang Amerika ya.
Satoshi Nakamoto itu kita tidak benar-benar tahu siapa dia.
Karena sebenarnya dilakukan Masih misteri ya?
Ya, masih misteri karena yang dilakukan si Satoshi Nakamoto ini.
Sebenarnya adalah dia membuat sebuah white paper.
Sebuah ide bagaimana cara kerja dari teknologi blockchain.
Nah, itulah yang dilakukan Satoshi Nakamoto.
Tetapi sebenarnya membuat yang merealisasikan dari kertas menjadi sebuah komputer program.
Iya, pada ujungnya teknologi juga sudah tidak bisa dibendung lagi.
Apalagi penggunanya itu sudah global.
Dan kadang-kadang pemerintah juga harus lebih lincah ya.
Atau lebih memahami apa yang terjadi.
Dan lebih penting lagi masyarakat ya.
Harus pahami betul, jangan sampai akhirnya tertipu karena memang banyak bentuk-bentuk.
Yang bisa menawarkan sesuatu yang ternyata hanya merupakan skema piramid, MLM.
Dan ya akhirnya buntung ya, bukannya untung.
Sekali lagi Oscar, terima kasih banyak.
Dan kita juga perlu menanyakan ya kepada pemerintah dan khusus perbincangan mengenai kontroversi.
Mata uang virtual cryptocurrency ini akan kami lanjutkan.
terima kasih sudah tonton
terima kasih juga
Bye.
Kita lanjutkan perbincangan seputar kontroversi mata uang virtual atau cryptocurrency.
Kali ini saya ditemani oleh Oni Wijanarko, Kepala Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran.
Dari Bank Indonesia.
Halo Mbak Desi.
Cryptocurrency ini yang heboh sekarang kita sering mention ya.
Ini sebenarnya.
Pemerintah sendiri khususnya BI itu paham apa yang disebut sebagai cryptocurrency, apa itu bentuknya, itu jelas sesuatu yang dipahami.
Enggak, kalau dari sisi Bank Indonesia ya, Mbak Desi, kita pasti apa-apa itu dikaitkan dengan tugas dan kewenangannya.
Kewenangan Bank Indonesia itu di stabilitas moneter, stabilitas sistem keuangan, dan sistem pembayaran.
Kalau di definisi sistem bayaran kita sangat jelas sikapnya bahwa kita tidak akui cryptocurrency sebagai alat pembayaran.
Karena no legal tenders, yang namanya alat pembayaran di dunia itu punya ciri-ciri.
Satu, ada legal tendernya, ada undang-undang.
Di Indonesia juga ada undang-undang mata uang. Di Amerika pasti ada undang-undang, makanya yang tanda tangan pemerintah di situ.
Dan di berbagai negara. Yang kedua, sebagai mata uang atau alat pembayaran, naik turunnya nggak boleh berlebihan.
Kenapa? Karena itu memberikan keamanan bagi yang memegang dan pedagang.
Emangnya mau pedagang dibayar terus baru dibayar besok nilainya turun, rugi dia nanti. Atau nilainya naik.
Nah, itu ciri-ciri dari.
Mata uang yang legal tender.
Kalau cryptocurrency dengan kemajuan global dan teknologi, ternyata ada juga di berbagai negara maupun di tempat kita sebelumnya, itu digunakan untuk alat pembayaran.
Alat transaksi itu nggak boleh.
Dan itu yang Bank Indonesia melarang.
Alat transaksi tidak boleh.
Alat untuk selama ini misalnya berspekulasi boleh boleh saja dong.
Nah, ini kan terserah, ini tergantung dengan masing-masing individu.
Karena di situ kan ada resikonya, harga bisa naik, tapi harga juga bisa turun sesuai dengan harga saham yang lainnya.
Betul, Mbak Desi. Kalau di area itu tadi Bank Indonesia kembali ke tugas-tugasnya menjaga stabilitas sistem moneter dan stabilitas sistem keuangan.
Kita memperingatkan kepada seluruh pengguna.
Meskipun ya itu silahkan pengguna sendiri nantinya.
Kenapa kok kita meringatkan?
Karena dari sistem moneternya.
Mbak Desi.
Itu yang namanya cryptocurrency naik turunnya kan luar biasa.
Dan istilahnya BI sebagai regulator.
Tidak bisa atau sulit untuk meregulasi atau memonitoring penggunaannya begitu kan.
Dan kita dengan tugas menjaga stabilitas sistem moneter.
Kita takut tuh proses penciptaan uangnya.
Ini kan tidak ada penciptaan barangnya lah istilahnya.
Ini kan bukan.
Sebenarnya kan uang itu uang yang kita sebut fiat money.
Itu kan juga kan kertas yang memang diakui.
Bukan berarti di situ ada underlying-nya misalnya.
Itu bukan seperti misalnya.
Emas, emas kan ada barangnya.
Komoditas itu ada barangnya.
Tapi ini kan hanya dalam bentuk digital record.
Yang tidak bisa dilihat, dipegang ataupun dimiliki ya sebenarnya kecuali di.
Yang kami concern itu adalah penciptaan uangnya.
Jadi kalau kita beli 100.
Tiba-tiba 5 tahun kemudian itu harganya naik 164 kali.
Itu berarti ketika itu kita jual, jumlah uang beredarnya bertambah 164 kali.
Dan ini apa?
Akan membuat semacam ketidakpastian, instabilitas dalam kondisi uang yang beredar di negara ini atau bagaimana?
Jadi kalau jumlah uang itu semakin banyak, karena naiknya tadi berlipat-lipat.
Jadi inflasi.
Uang jadi nggak ada artinya.
Tapi kalau tidak digunakan untuk transaksi, ini masih bisa mengakibatkan instabilitas, Pak Oni.
Karena yang kedua adalah dari stabilitas sistem keuangan.
Dia bisa harganya naik.
Ini gravitasi loh sebenarnya, Mbak Desi.
Kalau bola dinaikkan ke atas, jatuhnya juga pasti luar biasa.
Yang salah satu cryptocurrency, bahkan rata-rata semuanya ya.
Pada awal dari Desember sampai Januari itu sempat harganya 17.000.
Turun menjadi sekitar 7.000, 8.000.
Ya, tapi awalnya hanya 1.000 sebenarnya.
Pertama kali Bitcoin itu diperjualbelikan gitu.
Jadi di sini kan lebih ke aspek spekulasinya yang dikhawatirkan.
Posisi virtual currency itu sendiri, mata uang virtual.
Dan itu sekarang katanya banyak sekali ya.
Lebih dari 100.
Ada macam-macam, Bitcoin itu hanya salah satu.
Jadi legal atau tidak?
Secara legalitas ini ya tadi disebutkan.
Bukan legal tender, tidak legal untuk alat bayar.
Tapi secara keseluruhan apa ini status hukumnya?
Status hukumnya tadi nggak ada yang ngatur.
Yang ngatur. Nggak ada yang ngatur.
Sampai sekarang lagi cari nih.
Ini uniknya kemajuan dan teknologi yang dipelajari oleh berbagai negara.
Karena tidak ada yang ngatur, perlindungan konsumennya nggak jelas.
Perlindungan investor tidak jelas.
Oleh karena itu salah satu contoh, karena nggak ada yang ngatur.
SEC, Stock Exchange Commission, itu juga mengatakan.
SEC di Amerika ya mau mengakui bahwa kripto itu sebagai investasi.
Kalau sudah bisa menjawab enam hal.
Nav-nya. Bagaimana itu underlying-nya apa?
Yang ketiga, transparansi dan governance-nya.
Digunakan untuk apa? Itu pertanyaan-pertanyaan yang harus dijawab.
Keempat, akuntansinya bagaimana?
Tapi istilahnya tidak bisa dipertanggungjawabkan sebagai mata uang atau aset yang lain.
Apakah itu saham?
Saham atau bonds dan lain sebagainya.
Tapi ini kan bukan berarti tidak ada.
Karena cryptocurrency ini, mata uang virtual ini itu sudah diperjualbelikan di mana-mana.
Dan jelas sudah ada yang untung atau mungkin rugi.
Dan saya lihat pemerintah seperti pemerintah Jepang itu sudah mengambil sikap misalnya.
Ini kira kira BI nanti akan seperti apa ya ke depan?
Pertama kami sampaikan ada dua.
Yang pertama kita melarang untuk alat pembayaran.
Untuk saat ini kan.
Kita juga bukan menanti.
Kita berkoordinasi dengan berbagai kementerian dan lembaga.
Karena kita tidak hanya bicara dari sisi stabilitas moneter, stabilitas keuangan, perlindungan konsumen.
Tapi juga penggunaannya kan Mbak Desi tahu sendiri ya.
Ya, tidak jelas lah. Tidak jelas.
Walaupun sebenarnya kan untuk.
Kasus kasus pembayaran atau money laundering dan lain sebagainya kan banyak sekali cara cara untuk menutupi apakah itu offshore dan lain sebagainya.
Jadi ini mungkin salah satu.
Ini salah satu, dan kita mungkin akan menunggu pada bulan Maret dan April.
Indonesia anggota G20 kan.
G20 kan merencanakan di bulan April nanti atau Maret akan ketemu.
Diinisiasi oleh Merkel dan Macron.
Mengatur atau mengambil keputusan sikap mengenai Bitcoin.
Dan ini pasti akan seru nanti.
Ini kan sikap pemerintah ya istilahnya.
Sikap regulator dan sikap pihak yang selama ini berwenang mengeluarkan, menerbitkan, mencetak uang.
Masalahnya Bitcoin ini siapa yang punya server, siapa yang memiliki keahlian, itu kan bisa memproduksinya, bisa memining ya, bisa menggalinya.
Dan bisa membuat peraturan sendiri.
Ini kira kira realistis atau tidak, Pak Oni, untuk mencoba mengatur, memonitor dan melarang.
Di mana akses terhadap itu sendiri kita tidak bisa miliki ya sebagai pemerintah.
Jadi Mbak Desi, soal kripto ini harus ada yang mengatur.
Tetapi yang mengatur itu adalah yang sesuai dengan kewenangannya.
Tapi siapa dalam hal ini yang mengatur?
Karena diciptakan itu justru untuk tidak ada yang.
Tidak yang bisa atur.
tidak ada yang bisa atur
Itu memang homeworknya.
Jadi kalau kita lihat di sini Bank Indonesia mengambil ke depan untuk mengatur yang terkait dengan kewenangannya.
Tapi kan ada pertanyaan apakah dia itu investasi, apa komoditi, atau aset.
SEC pun bahkan sedang mencari di sini.
Nah, mengeceknya itu bagaimana?
Kalau sekarang kan misalnya oke kartu kredit, apalagi dengan automatic exchange of information.
Karena ada pertukaran antar bank, antar negara.
Tapi ini kan misalnya dari saya ke Anda Pak Oni lewat komputer saya ke komputer Anda.
Itu kan tidak ada yang tahu, tidak bisa ditelusuri.
Itu bagaimana mengaturnya?
Itu karena yang beli pun kan pakai nama samaran gitu loh.
Atau nomor lah istilahnya.
Jadi kan tidak bisa diketahui siapa siapanya.
Jadi perlu konsensus bersama, sikap bersama.
Antar negara, G20 atau.
Bisa antar negara atau di dalam negara ya.
Contohnya kalau di Korea, karena yang pegang udah terlalu banyak.
Begitu menteri hukumnya bilang itu gambling atau spekulasi.
Akhirnya sementara diambil sikap pajaknya digedein.
Di Jepang juga diketatkan pengaturannya.
Nggak boleh pakai nama samaran.
Di Amerika seru.
Asalnya kan dari sana ya.
Beberapa terus melanjutkan, tapi sekarang pada aware.
Saya ambil contoh Facebook, Instagram karena itu nggak jelas.
Governance-nya maksudnya nggak jelas itu nggak transparan.
Uangnya digunakan untuk apa?
Dan naik turunnya dari mana?
Belum bisa dijawab sampai sekarang.
Sebenarnya kalau pemerintah tidak tahu uangnya diapain itu berkaitan dengan pajak.
Jadi pajak yang masuk itu juga tidak bisa dipertanggungjawabkan lah jumlahnya.
Mungkin antara lain itu.
Tetapi mungkin penggunaannya untuk apa itu yang danger sebenarnya.
Terus kita lihat juga tiga bank besar Amerika.
JP Morgan, Bank of America, dan satunya Citicorp.
Dia nggak mau credit cardnya untuk jual beli kripto.
Nggak mau dia.
Disusul dua bank di Eropa.
Kita istirahat sebentar, Pak Oni.
Tapi kita akan lanjutkan setelah yang berikut ini.
Insight akan segera kembali.
Anda masih bersama Insight.
Saya juga masih ditemani oleh Oni Wijanarko.
Kepala Departemen Kebijakan Sistem Pembayaran Bank Indonesia.
Kita lanjutkan pembahasan mengenai mata uang virtual atau cryptocurrency.
Kita ingatkan kembali Pak Oni status hukumnya.
Karena tadi kita juga berbicara dengan CEO dari Bitcoin Indonesia.
Jadi batas batas larangan atau boleh atau tidak bolehnya jual beli Bitcoin itu atau cryptocurrency di Indonesia itu persisnya seperti apa?
Kalau dari sisi Bank Indonesia sesuai kewenangannya itu tidak boleh digunakan untuk alat pembayaran.
Karena ada undang-undang.
Kemudian ada tiga ketentuan, yaitu peraturan Bank Indonesia mengenai pemrosesan transaksi disebut juga di situ.
Virtual currency itu tidak boleh diproses di.
Penyelenggara jasa pembayaran nasional.
Kemudian kita juga keluarkan peraturan Bank Indonesia Techfin atau teknologi financial.
Itu juga tidak boleh.
Dan kita ada peraturan Bank Indonesia mengenai penggunaan rupiah.
Itu juga diatur di sana.
Karena rupiah itu mata uang yang sah yang digunakan di republik ini. Ya.
Tapi yang boleh itu apa?
Karena kan marketplace seperti Bitcoin Indonesia itu kan berjalan dan cukup.
Banyak juga ternyata peminatnya.
Nah, ini orang sebenarnya masih bisa membeli dan menjual Bitcoin atau cryptocurrency itu dengan leluasa kan?
Karena ini kan semua kan basisnya kan virtual.
Nah, ini bagaimana?
Secara sah atau tidaknya.
Karena ya kalau memang misalnya di teritori Indonesia tidak boleh, ya begitu mudah.
Kita misalnya go online belinya di luar.
Nah, ini dengan implikasi kita juga akhirnya kan.
Ada semacam capital outflow lah istilahnya.
Yang kita dirugikan sendiri.
Kalau dari sisi Bank Indonesia tadi.
Tidak boleh beli melalui misalnya debit card.
Atau kartu kredit.
Atau melalui bank.
Atau melalui payment gateway yang berizin.
Itu tidak boleh semuanya. Jadi.
Tapi di luar itu boleh sebenarnya jadinya.
Di luar itu yang Karena tidak bisa termonitor.
Yang di luar itu yang tidak diakui oleh.
Bank Indonesia itu artinya apa?
Artinya kalau ada apa-apa tanggung sendiri.
Jawab. Ya, tanggung sendiri.
Tapi memang yang namanya spekulasi seperti berjudi atau gambling juga kan resiko ditanggung sendiri ya.
Ini kalau kita sekarang masuk ranah spekulasi lah istilahnya.
Jadi mungkin harus yang penting itu harus ada edukasi ya kepada masyarakat.
Pemahaman sebenarnya apa sih resiko untung rugi dari kripto ini sendiri ya.
Untungnya Pak Oni melihat ada dari aspek.
Kalau orang misalnya begitu bersemangat untuk belinya kan pasti ada.
Dengan iming-iming keuntungan yang besar.
Mungkin untungnya bagi yang beli dia bermain risk appetite.
Jadi memang ada orang yang suka spekulasi, ambil resiko soal harga yang naik turun.
Tapi kalau ruginya itu banyak sebenarnya.
Karena kalau yang megang banyak, terus nanti terjadi naik atau turun.
Kemudian terjadi bubbling.
Itu yang kena bukan dia sendiri loh.
Kita kan harus menjaga environment-nya itu supaya semua bisa stable.
Karena kesalahan beberapa kelompok di dalam ekonomi itu yang lain bisa menderita.
Bisa menderita, misalnya jadi krisis itu kan.
Yang menderita terlalu banyak.
dan bank indonesia itu sangat ngeri dan concern dengan tahun sembilan puluh tujuh sembilan puluh delapan
97 98. Ini masih jadi trauma ya.
Tahun 2008 itu karena bubbling yang kena banyak.
Dan kalau sudah krisis, kita tuh backwardnya bisa 5 tahun, 10 tahun.
Untuk membenahi lagi.
Kita nggak ingin sih seperti itu.
Nah, teknologi ini sebenarnya kan kalau kita lihat di China.
Mereka kan semuanya belanja saja kan tidak harus bawa uang.
Cash, bahkan tidak perlu kartu kredit.
Tinggal hanya membawa smartphone dengan barcode.
Tinggal pencet-pencet misalnya beli sayur.
Sebenarnya kan uang itu yang secara konvensional yang kita pahami.
Ini kan sesuatu yang semakin lama semakin tidak perlu ya.
Kenapa misalnya BI sendiri berdasarkan inovasi?
Ini tidak mengeluarkan sesuatu yang dalam bentuk virtual juga ke depan.
Nah, ini tantangan.
Ini kita sama loh dengan Mbak Desi.
Karena fintech kan sekarang kan semua harus berdasarkan teknologi ya.
Bank Indonesia itu mengkaji.
Jadi kalau kita lihat seluruh bank bank di dunia ini sekarang sedang mengkaji untuk mengeluarkan digital currency.
Sebagai alat pembayaran itu digital central bank currency beda sekali dengan kripto.
ya harganya nggak naik sekali
Seperti sama seperti rupiah.
Hanya bentuknya digital.
Juga naik turun lah.
Sekarang kalau tidak salah lagi melemah.
Tapi tidak. Walaupun.
kecuali krisis ya seperti tahun sembilan puluh tujuh
Jadi kita juga mengarah ke situ.
Kita mengkaji, kemarin Gubernur Bank Indonesia juga mengatakan di berbagai media kita masuk di kajian itu.
Di negara-negara di dunia central banknya lagi mengkaji itu rame-rame.
Fed katanya akan memproduksi ya mata uang virtual sendiri katanya di Amerika Serikat.
Jadi ini istilahnya kita harus cepat beradaptasi terhadap teknologi.
Kalau tidak nanti semakin banyak uang itu terdesentralisasi.
Nah, justru peran BI yang selama ini sangat hati hati bisa saja tersingkirkan.
Ini harus merupakan strategi ke depan ya dari Bank Indonesia.
Saya kira betul.
Karena kita kan sama.
Kita kan di Central Bank itu ada community-nya ya.
Kita sama-sama juga melihat kajiannya.
Misalnya Kanada yang ada Jasper, ada Singapura.
Arahnya ke sana.
Tapi kita dan central bank yang lain tidak mau ciptakan uang digital itu yang naik turun.
Karena bukan alat pembayaran itu.
Ciri alat pembayaran itu bukan naik turun yang gede itu.
Karena akan berdampak pada perekonomian secara keseluruhan.
Terakhir mungkin Pak Oni, selama ini memang sudah ada di Indonesia diperjualbelikan, orang bisa bukan saja membeli Bitcoin.
Tapi bentuk-bentuk cryptocurrency.
Yang lainnya itu ini dimonitor.
Atau ada semacam supervisinya atau sebenarnya ini sudah masuk di luar ranah kemampuan BI untuk melakukan monitoring?
Kalau Bank Indonesia contohnya yang jelas pasti kita pantau misalnya di alat pembayaran ya.
Kita akan lihat di Bali itu kemarin ada 44 merchant yang jualan.
Itu kita udah rapikan, sekarang nggak ada yang jualan.
Mungkin yang masih jualan ya berarti yang.

Belum teridentifikasi, tapi kita akan terus.
Tapi di area-area yang lain, yang ngatur siapa itu pertanyaan.
Kalau nggak ada yang ngatur gimana mau minta datanya dan sebagainya.
Contohnya tadi Bitcoin Indonesia.
Mungkin harus kita ikuti dulu nanti ya perkembangannya ya kalau ada regulasi baru yang keluar.
Pak Oni, terima kasih banyak ya.
Terima kasih, Mbak Desi, waktunya.
Keuntungan yang menggiurkan dari berinvestasi.
Cryptocurrency tentu dibarengi dengan resiko yang cukup tinggi.
Akan tetapi popularitas cryptocurrency sebagai komoditas digital memicu juga berbagai pertanyaan terkait dengan keamanan bertransaksi serta fluktuasi harga.
Kekhawatiran itulah yang memicu pemerintah dan Bank Indonesia dengan tegas melarang cryptocurrency menjadi alat pembayaran atau transaksi.
Akan tetapi jangan sampai juga ya pelarangan ini malah merugikan Indonesia. Karena di beberapa negara lain misalnya cryptocurrency itu justru diatur untuk keuntungan negara.
Pemerintah juga harus terus mengedukasi masyarakat agar lebih berhati-hati dalam berinvestasi.
Demikian My Insight kali ini. Jangan lupa saksikan kembali Insight besok. Dan Anda juga dapat menyaksikan Insight di YouTube CNN Indonesia, Insight with Desi Anwar.